Tapi besok Abi tetap jadi sembuh kan?
Insya Allah, Allah akan memberikan kesembuhan buat Abi.
Yang penting Abi besok pulang.
Tapi setelah pulang Abi masih harus banyak istirahat.
Terus ada suster yang akan nemenin Abi, jagain Abi.
Abi gak pengen punya teman.
Lihat nih, handphone aku rusak gara-gara kamu.
Aku tahu Mas Bobi baik sama aku.
Tapi aku gak mau Mas Bobi terlalu perhatian seperti itu.
Aku gak mau Nisa salah paham.
Bener ya apa yang orang bilang?
Sesuatu yang sudah hilang akan terasa lebih berharga.
Kamu gak pernah tahu gimana perasaan aku ke kamu.
Kamu masih gak tergantikan.
Dan sekarang aku melihat kondisi kamu kayak begini.
Aku gak akan bisa ngelepasin kamu jalanin semua kesedihan ini sendirian.
Tidak lebih. Pokoknya saya
Ini garansinya 1 tahun ya, Mbak?
Om dokternya Abi kan?
Tumben Om ke sini Om.
Wah, udah lama gak ke sini.
Enggak, sebenarnya ada masalah sedikit dengan HP, cuman nggak apa-apa.
Bu Dewi lagi nggak ada?
Kok nggak kelihatan?
Duduk dulu, Om.
Duduk dulu, Om.
Ada apa?
Kasian sama Mbak Dewi, Om.
Padahal kalau Mbak Dewi itu cerita sama Mas Tatang.
Itu Mbak Dewi itu sangat butuh banget pekerjaan, Om.
Namanya Dapes, Om.
Emang dia harus bayar berapa?
saya aja yang bayarin nggak apa apa
Tapi jangan kasih tahu sama Bu Dewi ya.
Terus kalau udah saya bayarin emang Bu Dewi bisa kerja lagi kan di sini?
Kalau soal itu.
Si Mak Lampir itu, Om.
Istrinya si bos ini yang pemilik toko ini, Om.
Orangnya galak banget.
Udah lanjutin aja dulu.
Tapi nanti ditanyakan ya.
Kalau Bu Dewi masih bisa kerja di sini ya.
Sebentar ya, Om.
Dewi pasti terpukul banget sama kejadian ini.
Kenapa aku rasa
Rasanya begini ya?
Nggak tega tiap kali mikirin Dewi.
Rasanya ingin pengen samping dia terus.
Biar bisa bantuin dia, tolongin dia tiap kali dibutuhin.
Cukup untuk ganti rugi. Gak apa-apa.
Semoga aku gak kehilangan pekerjaan itu.
Hei, kok bangun?
Abi pengen tidur di rumah.
Abi gak betah tidur di rumah sakit.
Tapi besok Abi tetap jadi sembuh kan?
Insya Allah, Allah akan memberikan kesembuhan buat Abi.
Tapi setelah pulang.
Abi masih harus banyak.
Terus ada suster yang akan nemenin Abi.
Abi nggak pengen punya teman suster.
Suster nggak bisa main bola.
Ponto punya temen.
Abi pengen punya temen, Tante.
Tante Dewi kan temennya Abi.
Suster-suster di rumah sakit ini.
Banyak temannya Abi.
Bukan orang gede.
Anak kecil yang seumuran Abi.

banyak temennya abi
banyak temennya abi
banyak temennya abi
banyak temennya abi
banyak temennya abi
banyak temennya abi
banyak temennya abi
Kamu itu lagi sarapan apa sih?
Kok jadi halu?
Loh, memang apa salahnya?
Mereka kan saudara.
Aku udah pernah bahas soal ini.
Mereka berdua itu gak boleh saling tahu.
Gini, kita nggak perlu kasih tahu kalau mereka saudara.
Ini cuma biar mereka berteman aja.
Lagi kamu tuh kenapa sih kok khawatir sekali?
Aku ngerasa kamu punya maksud teror buat aku.
Semakin aku gak suka, pasti kamu selalu desak aku.
Tunggu, ini aku gak ada niat buruk sama sekali ya, Nis.
Aku tuh cuma kasihan sama Abi.
Dia kesepian. Aku lihat.
Cherry juga begitu.
Aku sering kok ngeliat Cherry tuh main sendirian.
Aku tahu Cherry gak punya temen.
Kenapa gak kita kenalin aja mereka berdua?
Lalu mereka bisa berteman.
Mereka seumuran kok, Nis.
Aku yakin mereka bisa main bareng.
Emang Cherry nggak punya saudara ya?
Ada benar juga kata Oma.
Cherry itu kesepian.
Nggak punya teman di sini.
Cherry pengen punya saudara, Ma.
Oke. Ah, Abi.
Ya? Bener loh, Om Dokter.
Kemarin kan katanya Abi hari ini udah sembuh.
Abi udah merasa sehat banget nih, Om.
Tapi Om Dokter suka nih kalau Abi dalam pikiran Abi.
Abi udah ngerasa kalau Abi udah sehat, udah sembuh.
Karena semuanya mulai dari sini dulu, Abi.
Kalau Abi yakin, Abi percaya, insya Allah Abi pasti akan sehat, pasti akan sembuh ya.
Tapi Abi harus ingat, selalu minum obat.
Makan yang sehat. Haa.
Kalau sekarang kita tos, kita harus bilang yang baru nih ya.
Ya udah, sekarang Abi jalan sama suster dulu.
Om dokter mau ngobrol sama Tante Dewi sebentar ya.
Sana dulu deh.
Terima kasih, Dok.
Sampai jumpa.